Ya, aku bisa bicara sepertimu, juga bisa bergerak dan terbang.
Jangan takut. Aku akan membantumu. Aku akan mengabulkan permintaanmu.
Sungguh, biar kamu cepat tertidur, letakkanlah aku di wajah.
Bantuin emak kupasin singkong.
Mak, seandainya kita jadi orang kaya ya, Mak.
Mungkin tiap hari kita nggak bakal makan singkong rebus terus ya, Mak.
Ujang, Ujang denger ya.
Mak nggak mau kamu berpikir dan menghayal yang bukan-bukan.
Apalagi kamu percaya tahayul.
Ngapain kamu di dalam rumah pakai topi?
Mak, emang tahayul itu dosa ya, Mak?
Mak yang akan dosa besar, Jang.
Kalau biarin kamu berpikir.
Dan berhayal yang aneh-aneh.
Tapi Ujang nggak ngerasa aneh kok, Mak.
Suara apa ya, Jang?
Mungkin suara orang lewat kali, Mak.
Tuh, udah nggak ada lagi kan, Mak?
Kok suaranya kayaknya dari deket-deket sini ya, Jang?
Oh, mungkin suara orang lewat, Mak.
Orang lewatnya banyak banget, Mak.
Aduh, orang dari mana ya, Mak?
Kan gak sering-sering ya ada orang banyak tuh lewat sini, Mak.
Aduh, dari mana ya?
Nah, udah nggak ada kan, Mak?
Iya, udah nggak ada lagi.
Mungkin orangnya udah pergi, Mak.
Ujang denger ya.
Ujang itu anak emak satu-satunya.
Sejak Bapak Ujang meninggal setahun yang lalu.
Dia sudah tidak bisa lagi mendidik Ujang.
Sekarang giliran emak yang mendidik.
Ujang nurut dan patuh sama emak ya, Jang ya.
Ujang selalu nurut kok sama emak.
Mak suruh jual kambing.
Ujang jual tuh kambing.
Ini bukan urusan kambing lagi, Jang.
Ini urusan pikiran kamu.
Yang harus diluruskan.
Biar otak kamu gak ngawur.
Pikiran kamu nggak ngelantur, Jang.
Nanti hidup kamu bisa.
Mak marah ya, Mak?
Mbak nggak marah.
Sebagai orang tua.
Terhadap anaknya, Jang.
Jang, kok bisa sampai ke iri sih?
Gak apa-apa kok, Mak.
Kamu kan bisa tetanus, Jang.
Melebihi dunia ini.

Apa benar ya?
Yang tadi siang yang bersih itu.
Cobalah bikin aku.
Tidur dengan cepat.
Dan besok pagi bangunkan aku.
Dan berilah aku.
Kantong beras untuk emak.
Aku akan mengabulkan permintaan.
Jadi kamu bisa bicara?
Aku bisa bicara sepertimu.
Juga bisa bergerak dan terbang.
Akan mengabulkan permintaan. Sungguh?
Biar kamu cepat tertidur.
Letakkanlah aku di wajahmu.
Maka kau akan segera tertidur.
Baik, aku percaya padamu.
Tapi awas ya kalau kamu bohong.
Aku akan membuangmu.
Kali. Ujang, Ujang, bangun Ujang. Beras? Ini
Aku harus kasih ke ibu.
Masak. Ujang, cepet.
Jang, cepet, Jang. Jang. Jang, cepet, Jang.
Sini lihat, Jang. Pohon buncis raksasa. Iya, Jang.
Dari mana ya, Jang, asalnya, Jang? Kemarin Ujang yang menanamnya, Mak. Apa? Kamu yang nanam, Jang? Iya, Mak. Dan topi ini mengabulkan.
Dia memberi kita sekantong beras.
Pusing deh. Lihat keajaiban semua ini,
Mak. Mak. Jang. Aduh, Jang. Aduh, Jang, kepala Mak, Jang. Mak, Mak, Mak. Mak, Mak, jangan pingsan, Mak. Mak. Mak, Mak kenapa, Mak? Aduh, Mak, Mak kenapa? Mak. Oh iya, dari kemarin Mak belum makan. Tapi minum